Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Penularan COVID-19 mulai merembet ke sejumlah daerah lain di luar Pulau Jawa dan Bali.
Jumlah pasien yang terinfeksi virus corona di wilayah tersebut naik berkali lipat sepanjang masa PPKM darurat.
Kebijakan pemerintah memperpanjang PPKM level 4 dengan sejumlah relaksasi dikhawatirkan semakin memicu lonjakan kasus di luar Pulau Jawa dan Bali.
Bagaimana skenario para kepala daerah mengantisipasi kemungkinan terburuk di tengah pelonggaran PPKM level 4?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Gubernur Kalimantan Timur, Isran Noor.
Selamat sore, Pak Gubernur.
Dan juga sudah bergabung Wali Kota Padang Hendri Septa. Selamat sore Pak Wali Kota.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Mbak Rifana dan pemirsa CNN Indonesia di mana saja berada.
Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya langsung saja, saya mau ke Kalimantan Timur dulu yang jauh ya.
Nanti saya baru ke Padang begitu Pak Wali Kota.
Pak Isranur, Pak Gubernur, kasus positif harian di Kalimantan Timur ini naik berkali lipat selama masa PPKM ini.
Apakah ketersediaan bed di rumah sakit dan tenaga kesehatan masih mampu, Pak, untuk menampung pasien positif COVID di sana, Pak?
Pertanyaannya, ketersediaan bed untuk penampungan sudah boleh dikatakan sudah kritis.
Bahkan di beberapa rumah sakit di beberapa kabupaten kota.
Yang sudah mengalami di atas 100%.
Ini di antara ngadi, Bu.
Ko bo era nambosin terang.
Oke, sudah kritis ya Pak ya. Kemudian untuk mengantisipasinya bagaimana Pak?
Karena kan ini waktu terus berjalan, kasus terus bertambah.
Kalimantan Timur mengalami lonjakan yang cukup banyak.
Untuk mengantisipasi kondisi kritis ketersediaan bed di rumah sakit ini bagaimana, Pak?
Ya, kita terus berusaha berkoordinasi dan sesuai dengan keputusan.
Pemerintah dan kita juga dukung atas perpanjangan PPKM level 4.
Di tiga kota dan satu kabupaten di Kalimantan Timur.
Dan kita terus melakukan upaya-upaya ini tadi untuk bagaimana memenuhi ketersediaan.
Kita mengkonversi ruangan-ruangan rumah sakit.
Untuk dijadikan ruangan untuk perawatan, isolasi.
COVID-19 di Kalimantan Timur.
Dan kita terus melaksanakan upaya-upaya ini tentunya.
Berpedoman kepada apa yang diinstruksikan oleh Menteri Dalam Negeri.
Yang kita edarkan ke seluruh kabupaten kota.
Termasuk kabupaten kota yang tidak melaksanakan atau tidak berstatus sebagai PPKM level 4.
Tapi kita tetap melaksanakan kegiatan-kegiatan.
Dan melaksanakan pembatasan secara ketat.
Kalau di Kalimantan Timur ketersediaan bed rumah sakit sudah kritis.
Meskipun pembatasan-pembatasan sudah dilakukan oleh Pemprov Kalimantan Timur.
Bagaimana dengan di Kota Padang?
Kota Padang menjadi salah satu kota yang masuk PPKM level 4.
Saya mau tanya ke Pak Wali Kota.
Sejauh ini kita lihat kasus positif hariannya di Padang juga meningkat dengan drastis.
Apa penyebabnya, Pak?
Apakah memang faktor kepatuhan masyarakat di Kota Padang akan protokol kesehatan ini rendah, Pak?
Jadi Kota Padang itu semenjak tanggal 7 Juli sudah melakukan PPKM diperketat.
Dan dilanjutkan dengan darurat dan level 4.
Dan sekarang juga kita tetap lanjutkan sampai tanggal 2 sesuai arahan Bapak Presiden.
Terjadinya peningkatan itu karena adanya peningkatan tracing, Mbak.
Kita melakukan tracing.
Di mana satu kasus positif itu akan disuap 5 sampai 10 orang kontak.
Nah, itulah yang membuat kita dapat peningkatan orang-orang yang terkena positif.
Jadi artinya karena kita melakukan peningkatan ini maka ada hasil yang kita peroleh cepat juga gitu.
Karena angka tracingnya meningkat, maka kasusnya juga meningkat begitu ya.
Tapi apakah ketersediaan bed di rumah sakitnya itu kemudian mencukupi untuk bisa menampung kasus-kasus positif yang terus meningkat ini, Pak Wali Kota?
Jadi masih tidak belum mengkhawatirkan gitu.
Kalau menurut Pak Wali Kota Padang belum mengkhawatirkan bed occupancy rate yang ada di Kota Padang.
Tapi saya mau kembali lagi ke Kalimantan Timur.
Selain kritisnya bed di rumah sakit, Pak Isranur, dari tinjauan Menko PMK kemarin, Pak Muhajir Effendi yang datang ke Kalimantan Timur.
Mengatakan bahwa ketersediaan oksigen di Kaltim defisit 12 ton.
Apakah itu betul, Pak?
Dan berapa lama kemudian pasokan oksigen ini mampu mencukupi kebutuhan pasien di sana, Pak?
Isranur? Itu benar sekali.
Saya kira mungkin saja bisa lebih daripada 15 ton per hari.
Yang ada sekarang yang kekurangan oksigen yang ada di Kalimantan Timur.
Sebenarnya oksigen itu ada saja.
Cuma kan distribusinya terhadap ke lokasi lokasi yang memerlukan itu yang ada masalah.
Jadi itu sebenarnya kalau apa yang ditemukan oleh Pak Menko tersebut.
Saya kira benar.
Itu tidak salah.
Defisit 15 ton, distribusinya juga bermasalah.
Bagaimana kemudian pasokannya bisa bertahan berapa lama, Pak?
Pasokan oksigen yang defisit 15 ton itu untuk mencukupi pasien-pasien positif COVID di Kalimantan Timur?
Mungkin kira-kira untuk satu minggu, 2 minggu maksimal sudah tidak ada lagi.
Kalau tidak disegera dilakukan dan dilakukan koordinasi dalam hal distribusi oksigen tadi.
Kita kan peraturannya sekarang ini.
Kalau untuk pengisian oksigen itu kan harus berkoordinasi, harus ke Makassar, ke Gubernur Sulawesi Selatan.
Nanti setelah diadakan baru nanti didistribusikan, itu kan perlu waktu yang panjang.
Padahal Kalimantan Timur itu memproduksi gas.
Ada gas yang di Bontang, ada gas juga yang ada di Balikpapan, dan sebagainya.
Tapi kan ketentuannya peraturannya begitu.
Harus ke sana dulu koordinasinya, barulah nanti didistribusikan.
Itu juga jadi masalah besar menurut saya.
Oke, masalah birokrasi ya Pak ya, yang kemudian menghambat distribusi dari pasokan oksigen ke Kalimantan Timur.
Dan hanya bisa bertahan satu minggu begitu ya dengan defisit 15.
Oke, bagaimana dengan di Padang?
Pak Hendra, kami dengar pasokan oksigen di sana di Rumah Sakit Padang juga semakin menipis.
Ini tercukupi bagaimana Pak Wali Kota?
Jadi begini Mbak, ya, informasi yang kami peroleh juga memang ada penipisan pasokan oksigen.
Tapi itu beberapa hari yang lalu.
Dan alhamdulillah itu hanya karena terjadi keterlambatan pengiriman saja, Mbak.
Dan sekarang pasokannya sudah normal kembali, khusus untuk Kota Padang. Gitu loh.
Dan perlu mungkin saya beritahukan, saat ini Sumatera Barat yang melakukan PPKM.
Level 4 itu cuma Kota Padang, Mbak.
Kota sebelumnya Bukit Tinggi dan juga Padang Panjang sudah tidak melakukan PPKM lagi.
Oke, artinya dengan daerah-daerah lain di sekitar Kota Padang yang menerapkan PPKM di bawah level 4 ini.
Dapat memberikan bantuan pasokan begitu ya ke Kota Padang yang pasokan oksigennya.
Mungkin akan habis dalam waktu beberapa saat ke depan, begitu Pak Wali Kota?
Itu, Mbak. Jadi kami tambahkan juga di Kota Padang kami juga menerima.
Pasien dari luar Kota Padang, khususnya di dalam Provinsi Sumatera Barat.
Jadi kita juga menerima pasien dan kita rawat juga ya warga-warga di luar Kota Padang, Mbak.
Oke, saya mau kembali lagi Pak Isranur, saya mau kembali ke Kalimantan Timur.
Pak Isranur, ini salah satu kunci keberhasilan menangani pandemi atau menekan angka penyebaran COVID-19.
Adalah menggencarkan vaksinasi, Pak.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa ketersediaan bed di rumah sakit ini mengkhawatirkan.
Oksigen juga sudah kritis begitu.
Sementara angka vaksinasi di Kalimantan Timur kalau kita lihat datanya juga sangat rendah.
Ini karena vaksinnya tidak ada atau karena masyarakatnya banyak yang menolak untuk divaksin, Pak Isranur?
Wah, sudah tahu tuh kamu Revano. Pasti sudah karena vaksinnya yang tidak tersedia.
Kalau untuk pelaksanaan vaksinnya berapa ribu pun satu hari kita siap laksanakan.
Bahkan beberapa waktu yang lalu kita bekerjasama dengan pihak TNI Polri yang memberikan dukungan.
Terhadap pelaksanaan COVID vaksinasi tadi.
Dan ternyata sebentar saja sudah selesai, nggak ada vaksinnya.
Sebenarnya kuncinya di situ aja.
Salah satunya untuk menahan terjadinya konfirmasi itu yang pertama itu adalah ya protokol kesehatan.
Yang kedua vaksin.
Kalau vaksin ini tersedia, pasti akan banyak menolong.
Dan pengalaman di Kalimantan Timur saya mau sampaikan pada kesempatan hari ini.
Bagi mereka-mereka yang tetap terkena setelah divaksin itu kelihatannya tidak ada begitu bermasalah.
Artinya mungkin 60% imun mereka terbentuk ya, karena sudah mereka dilakukan vaksin. Gejalanya tidak berat begitu ya?
Tapi kalau yang selama ini yang menjadi parah dan berat itu adalah karena mereka belum mendapatkan kesempatan vaksin.
Sudah berapa lama, Pak?
Stok vaksin di Kalimantan Timur ini tidak ada?
Ya sudah lama sih.
Pokoknya gimana kita kan tergantung supply dari Jakarta.
Dan kita memahami juga pemerintah pusat kan mengalami kesulitan di dalam mendapatkan vaksin dari negara-negara produsen.
Kan tidak semua negara produsen itu bisa dapat memenuhi kesepakatan dalam hal memberikan atau mensuplai vaksinnya ke negara Indonesia.
Jadi kami di daerah ini ya menerima saja apa yang dirasakan oleh pusat dan yang kita rasakan di daerah.
Oke, menunggu jatah vaksin dikirim dari pemerintah pusat yang memang juga sedang menunggu stok vaksin untuk bisa datang ke tanah air.
Kalau di Kalimantan Timur jatah vaksinnya tidak ada begitu ya, tapi di Kota Padang saya lihat datanya bahwa angka penolakan terhadap vaksin di Kota Padang ini cukup tinggi, Pak Wali Kota.
Kenapa kemudian Pemkot tidak berupaya atau memang sudah berupaya mungkin meyakinkan masyarakat?
Agar mau divaksin, tapi sulit meyakinkan masyarakat di Kota Padang untuk mau divaksin, Pak Wali Kota.
Jadi gini Mbak ya, kita bersyukur alhamdulillah selama 3 minggu kita melakukan PPKM, animo masyarakat untuk bisa melakukan vaksinasi tinggi.
Sebelumnya, sebelum PPKM itu kita baru mencapai 119 ribu target ya, yang bisa kita lakukan.
Namun dengan 3 minggu PPKM ini naik menjadi lebih kurang 50 ribuan.
Sekarang totalnya untuk dosis pertama itu 173 ribu, Mbak.
Dan untuk dosis kedua sudah 70 ribuan.
Dan kami sudah berupaya mengajak masyarakat, alhamdulillah animonya tinggi, ya semuanya senang ya dengan adanya program vaksinasi.

Saja kami memang sangat membutuhkan semacam.
spark ya, atau semacam akselerasi percepatan.
Mungkin dengan adanya memberitahukan kalau ada yang mau mengurus sesuatu ke pemerintahan, misalnya mengurusan KTP atau KK dan lain-lain.
Kami mengajak warga untuk vaksin dulu gitu.
Sehingga ini bisa menambah jumlah vaksinasi kita di Kota Padang khususnya, Mbak.
Dan juga kita ada memberikan semacam apa ya, iming-iming ya.
Bagi siapa warga yang bisa mengajak mungkin sekitar seratusan yang mau nanti kita berikan hadiah.
Oke, itu inovasi yang bagus sekali Pak Wali Kota untuk mengajak masyarakat vaksin.
Saya mau kembali lagi ke Gubernur Kalimantan Timur.
Pak Gubernur, kita bicara soal pelonggaran PPKM level 4.
Salah satu bentuk pelonggarannya adalah pemerintah pusat memperbolehkan pasar tradisional untuk buka.
Ini dikhawatirkan dapat memicu lonjakan kasus.
Pak Gubernur, bagaimana kemudian memastikan pasar tidak menimbulkan kerumunan di sana, Pak?
Ya, jadi pelonggaran terhadap membukanya atau kegiatan pasar-pasar tradisional itu juga dibatasi.
Tidak boleh melebihi daripada 50%.
Itu yang kita ketahui dan kita sepakati dan itu yang kita kontrol.
Kemudian juga ada sedikit kelonggaran.
Boleh makan di tempat kalau misalnya buka warung, buka restoran.
Itu lamanya tidak boleh melebihi.
Daripada 20 menit. Oke, itu bisa diawasi, Pak.
Ya kita awasi, kita sudah sepakat dengan pihak-pihak TNI, Polri, Satpol PP, kemudian relawan.
Ya ikut mengawasi.
Dan masyarakat sendiri ikut jadi pengawas saya lihat.
Masyarakat Minahasa itu kalau ada yang macam-macam, mereka sendiri yang menegur.
Nah, itu yang saya ada kebahagiaan saya sendiri seperti terjadi di Balikpapan pada hari ini, saya lihat begitu.
Oke, bagaimana dengan di Kota Padang?
Kalau menurut Pak Gubernur Kalimantan Timur, masyarakat ikut mengawasi.
Dan itu akan dilakukan pengawasan yang lebih ketat.
Bagaimana dengan Kota Padang?
Karena beberapa saat yang lalu Pak Wali Kota kami melihat ada viral di media sosial.
Rumah makan ini dipenuhi oleh para pengunjung yang tidak menggunakan masker.
Nah, ini bagaimana kemudian memastikan para pedagang warung makan, warteg dan juga PKL.
Mau mematuhi aturan-aturan pelonggaran, terutama makan di tempat maksimal 20 menit, Pak?
Ya, kami juga sependapat dengan Bapak Gubernur.
Kaltim, Bapak Insinyur Haji Isran.
Bahwa sebenarnya masyarakat kita juga sudah paham gitu, Mbak.
Artinya mereka mengetahui kondisi yang ada di kotanya masing-masing.
Nah, khusus untuk Kota Padang, kita juga melakukan relaksasi ya.
Untuk pasar tradisional kita perbolehkan melakukan transaksi dari pagi sampai pukul 6 sore.
Untuk kegiatan makan minum kita perizinkan sampai pukul 21 malam.
Karena nanti akan ada semacam patroli atau pengawasan dari bapak-bapak kita, TNI, Polri, dan juga gabungan Satpol PP.
Dan kita memang alhamdulillah Mbak, hari ini kita ada penyembuhan sampai 400 pasien.
Ya, jadi sudah ada penurunan. Memang.
Kita sangat berharap ya saat ini adanya penyembuhan dalam jumlah besar.
Mudah-mudahan ini bisa terjadi di Kota Padang.
Oke, mudah-mudahan angka kesembuhan semakin meningkat.
Bukan hanya di Kota Padang, tapi juga di seluruh wilayah Indonesia, di seluruh wilayah tanah air.
Dan angka penyebaran kasus COVID-19 juga semakin menurun.
Dan masyarakat bisa bersatu padu bekerja sama untuk menaati aturan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah dalam masa PPKM berjenjang ini.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Gubernur Kalimantan Timur Pak Isranur dan juga Wali Kota Padang Pak Henry Septa.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Terima kasih, amin doanya. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum.
terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh